Ya, sudah sewajarnya bagi semua perempuan ini mengalami kenaikan berat badan selama proses kehamilan.
Nah, pasca melahirkan, tentu saja banyak bagian tubuh yang berubah dan harus segera dipulihkan kembali.
Utamanya bagian otot ya, langsing di luar belum tentu dalamnya sudah baik loh.
Beberapa saat yang lalu saya mencoba salah satu olahraga khusus dilakukan setelah melahirkan, namanya Corfix.
Para ibu-ibu harus sayangi juga tubuh kita masing-masing, apalagi pasca melahirkan. Tapi jangan asal ambil olahraga.
Yang high intensity atau yang berat-berat. Harus perbaiki dulu otot-otot yang kemudian sudah berubah habis hamil.
Setelah melewati masa kehamilan, otot perut otomatis mengalami peregangan atau biasa disebut diastasis recti.
Jadi periksa diastasis recti ya.
Jadi sebelum olahraga, ada baiknya cek dulu kondisinya.
Kebetulan instruktur Corfix ini juga bidan.
Dan sudah bersertifikasi untuk melatih.
Kalau ya langsung aja mau sit up, mau zumba, mau lari bahkan.
Jadi itu tadi benar ya, Daniar.
Yang orang habis lahiran pasti fokusnya gini, aduh perut gue udah nggak kayak waktu gue gadis gitu kan.
pasti pengennya langsung ke perut
Padahal healing core muscle habis lahiran itu bukan perut dulu justru.
Harus benerin nafasnya, harus pakai diafragma dulu.
Terus habis itu bukan perut dulu, justru harus ke bawah.
Zaman dulu kan latihan perut tuh sit up ya.
Sit up, all crunches movement itu hanya bikin diastasisnya tambah lebar.
Tambah lebar diastasisnya ya tambah lemah bawahnya gitu.
Jadi kalau ditanya resikonya apa ya, kalau tiba-tiba kamu langsung pengen nurunin berat badan, resikonya ya makin lemah pelvic floor-nya.
Makin turun lagi kualitas hidupnya.
Nafas diafragma jadi kunci.
Lakukan juga senam kegel selama mengambil dan membuang nafas.
Otot panggul bawah terus dipantau selama mengikuti Corfix.
3 bulan setengah.
Jadi pas awal-awal aku nggak gitu reguler karena masih rempong, masih punya newborn.
Tapi abis itu sebulan terakhir nih seminggu sekali.
Dan progresnya sih kerasa.
Banget, kayak lebih kuat.
Apalagi buat di rumah kayak ngangkat bayi kalau misalnya kita habis mandiin.
Terus kayak turun tangga.
Apa tuh kerasa lebih kepake gitu core-nya.
Menarik memang, tapi pahami dulu kapan waktu yang tepat untuk memulai olahraga.
Jadi kalau lahir normal setelah 40 hari setelah lewat masa nifas boleh melakukan kegiatan olahraga.
Tapi tetap olahraganya adalah secara bertahap.
Kalau kita cerita untuk yang
Setelah sesar agak sedikit berbeda dengan yang lahir normal.
Karena kalau sesar kan di situ ada sayatan di daerah perutnya, dinding perut.
Itu ada 5 lapisan yang kita sayat dan itu ada kita jahitan.
5 lapis ya, kemudian ada jahitan di rahim juga 2 lapis, jadi ada 7 lapisan di situ.
Dan itu proses penyembuhannya secara teori perlu waktu kurang lebih 12 minggu.
Ya, jadi 3 bulan setelah itu baru mulai melakukan kegiatan olahraga secara bertahap.
Sama, olahraganya bertahap ya.
Sekali lagi ini harus dipastikan dulu.
Pastikan dulu ke dokter apakah sudah boleh melakukan olahraga atau belum.
Kalau buat saya yang baru saja kembali olahraga setelah melahirkan secara normal 3 bulan lalu,
Otot di bagian paha dalam dan bokong saya tegang banget.
Tapi memang itu targetnya.
Jika rasa sakit terasa di punggung, berarti Anda salah dalam mempraktekannya.
Akhirnya selesai juga latihannya.
Tapi buat saya, olahraga 60 menit ini sih seperti investasi ya.
Kayak tadi, memperbaiki otot tubuh, postur tubuh, sebelum nanti Anda mau targetnya apa.
Mungkin turut berat badan belakangan.
Mau punya anak 1, 2, 3, silakan.
Yang paling penting adalah tetap sehat tanpa mengurangi asupan apa pun dan juga memaksakan tubuh kita.
Daniar Ahri, Devi Fitriani, Jakarta.